Tugas gabungan Direktorat Reserse Kriminal Umum dan juga khusus Polda Jawa Barat.
Serta Polrestabes Bandung meringkus 6 orang yang terlibat dalam pembuatan video porno.
Yang melibatkan anak pada Senin pagi.
Selain sutradara, polisi juga menangkap pemeran wanita dewasa dan ibu dari ketiga anak yang ada di dalam video tersebut.
Petugas gabungan Direktorat Reserse Kriminal Umum dan Kriminal Khusus Polda Jawa Barat.
Serta Polrestabes Bandung meringkus 6 orang yang berperan dalam pembuatan video porno.
Video tersebut melibatkan wanita dewasa dengan sejumlah anak-anak.
Keenam pelaku tersebut masing-masing dua wanita yang berperan sebagai perekrut.
Dua wanita pemeran adegan, seorang pria yang merekam video,
Serta seorang wanita yang merupakan ibu dari anak yang berperan dalam video.
Keenam pelaku ini diciduk petugas di sejumlah lokasi berbeda pada Sabtu dan hari Minggu kemarin.
Sementara tiga bocah laki-laki yang ada dalam video.
Kini dalam penanganan Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Pelaku F merekam adegan pada
April dan Mei di dua hotel di Bandung setelah mendapatkan pesanan dari seorang warga negara Kanada.
R saat ini masuk daftar pencarian orang.
Jadi kurang lebih 3-4 hari yang lalu kan ada sempat beredar di media sosial.
Video yang kontennya ada pencabulan.
Terhadap anak-anak yang justru di bawah.
Dari hasil penyelidikan memang benar.
Itu dilakukan di Kota Bandung.
Hotel yang kota di Kota Bandung.
Ketua Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Neti Heriawan mengaku.
Pihaknya akan melakukan serangkaian kegiatan untuk membantu ketiga korban.
Kegiatan tersebut berupa observasi serta asesmen.
Terkait trauma pada tiga bocah yang menjadi korban.
Kita ungkap adalah sesuatu yang mengerikan.
Sesuatu yang memang menimbulkan trauma.
Nah, oleh karena itu dalam beberapa hari
Ini kami akan melibatkan psikolog untuk membantu jajaran kepolisian menyusun BAP.
Enam orang ini akan menjalani pemeriksaan lanjutan.
Polisi menyelidiki dugaan keterkaitan pembuatan video dengan jaringan pedofilia internasional.
Freddy Bangun, Bandung.